Nantikan Games Plus Competition segera.
Ih, apaan sih?
Roman itu kan anak baik-baik.
Ini mobil lu gua hajar aja nggak apa-apa nih, Sam.
Buruan sekarang juga lo kirim ke gue, ya.
Oke, gue kirim, gue kirim.
Kurang ajar lo, Sam.
Wah, konyol nih orang nih.
Kita berhenti aja sekarang.
Kita sikat aja tuh orang.
Dulu berhenti.
Urusan lo sama gue.
Lo jadi orang.
Jangan pada kayak pengecut tau.
Kalian tadi pada fotoin kita kan?
Lo kasih fotonya ke kita.
Gue kadang gak ngerti ya sama tujuan hidup lo.
Tujuan hidup lo kan cuma ngarepin.
Sesuatu yang gak pasti.
Lo ngarep banget pengen jadi cowoknya Wulan.
Lo tuh ditolak.
Dan yang kedua.
Gua balikin bukti foto Roman di penjara.
Jangan mimpi lo.
Kalau ngomong emang kurang ajar ya.
Hah, kecoa emang takdirnya.
Lu jangan sembarangan ngatain orang.
Eh, emangnya buang sampah sembarangan?
Kenapa lo yang tersungging?
Ya udah santai.
eh lo yang diem
Lo gak usah ikut.
Lo yang diem, ngerti nggak?
Urusan lo sama gue.
Jadi lo sekarang gak mau kasih fotonya ke kita?
Lo masih aja ya?
Ngarepin sesuatu yang gak mungkin.
Carlo, kok mereka bisa tahu sih?
Saya juga tidak tahu, Man.
Ya, kau tenang sudah.
Teman-teman kita pasti selesaikan bisa nanti.
Nanti dia ambil fotonya.
Kalau sampai foto itu kesebar ke guru gimana?
Penghargaan yang harusnya gue terima.
Sedangkan bokap nyokap gue udah datang.
Udah man.
Kau percaya saja sama mereka, eh?
Ya, gue harus percaya sama mereka.
Gue yakin Sam, Bobby, Darren pasti berhasil.
Ko itu salah tidak?
Jadi takut, jangan ya.
Gak bersalah, jangan takut.
Udah, lu jangan balik-balik deh.
Lo jangan sok jagoan sama gue.
Lagian gue heran sama lu, Sam.
Lo kenapa sih ngebelain Roman terus, ha?
Harusnya tuh seneng kalau foto itu kesebar, Sam.
Karena Wulan jadi bakal ilfil sama Roman.
Eh, gua gak akan pernah bangga kalau menang dengan cara menjijikan.
Santai aja, ngapain nafsu?
Eh, Gina makin cantik ya.
Gue jadi gak sabar pengen pegang tangannya Gina.
Rambutnya Gina wangi nggak?
Kayaknya nggak bau deh kayak rambut lo.
Kayaknya dia wangi deh.
Kurang ajar lo.
Udah, segitu doang.
Bonus supaya gue bentar lagi jadian sama Gina.
Lo emang gak punya otak ya?
Oke, segitu aja main-mainnya ya.
Kalau gue jadian sama Gina.
Lu berhadapan sama gua lu sekarang.
Wah, nantangin gua beneran lu.
Jurus lo yang bisanya cuma makan doang.
jurus gue ada disana
Moga lempar lu ke pantai selatan.
Berani yang rusak hidup orang doang lo.
Karena gue ada urusan yang lebih penting.
Harus segera viral.
Siluman kecoa lu jangan nyari perkara lu ya.
Hah? Cari perkara lo.
Gak bakalan lo.
Makan gurita rasanya asin.
Mau meronta-ronta, gak bakal gue lepasin. Hapus gak? Hapus gak? Hapus, hapus. Hapus kau. Cuma bohong. Foto ini udah gua viral.
Belum ada kabar dari mereka.
Gerobak dorong kah? Gerobak? Iyo, Bobby itu percaya tidak? Tapi saya yakin itu kau.
Wah, ini barang bukti.
Cancel, cancel, HP cancel. Aduh. Wah, burung berkicau punya si Nani. Kacau nih. Aduh, cuma bohong.
Karena semuanya udah terlambat.
Udah viralkan ini ke satu sekolah SMA 7.
Ini mungkin Sam ini.
Ko pu foto di penjara ini sudah tersebar.
Ini susunan acara besok.
Aduh, ini beneran apa enggak sih?
Terus acara pembagian penghargaan besok gimana?
Indra, Pak Umar. Ada apa?
Sepertinya ada yang harus kita bicarakan soal.
Roman dan pemberian penghargaan besok.